Manis, lembut, dingin, dan menyegarkan.
Itulah kata-kata yang bisa mendeskripsikan es krim.
Kerap disantap saat cuaca panas, kudapan berbahan susu ini juga nikmat dikonsumsi kapan saja.
Demi memanjakan lidah penggemarnya, berbagai varian rasa diciptakan para produsen es krim.
Di tengah maraknya tren es krim, beberapa kedai bahkan tetap mempertahankan eksistensinya turun-temurun.
Rasa khasnya yang tak lekang dimakan waktu seakan mengajak pelanggannya mengingat masa lalu.
Seperti kedai es krim legendaris yang ada di Jakarta ini.
Kedai es krim Ragusa ini buka tahun
Nama kedai diambil dari nama perintisnya yang berkebangsaan Italia.
Menjadi pelopor es krim di Jakarta tidak semudah yang dirasakan pemilik.
Sepi ramainya pengunjung pernah dirasakan selama bertahun-tahun.
Hingga saat ini, Ragusa memiliki kedai di Jalan Veteran, Jakarta Pusat.
Interior dan eksterior antik memanjakan mata pengunjung kedai es krim.
Yang seolah menghadirkan suasana tempo dulu.
Dua menu favorit yaitu.
Cassata Siciliana berupa potongan es krim dengan empat warna dan rasa.
Serta spaghetti ice cream, yaitu es krim vanila yang dibentuk mirip mie spaghetti.
Diberi saus coklat, potongan kacang, dan manisan buah warna-warni.
Es krimnya jadul, tapi kalau ngomongin rasa, rasanya tuh manis, tapi tidak terlalu manis dan juga tidak terlalu hambar.
Jadi pas di mulut saya.
Dan satu lagi, yang paling kerasa itu saat ditelan, di kerongkongan tuh jadi nggak ada rasa-rasa lengket.
Susu sapi bersuhu dingin dan gula adalah bahan utama pembuat es krim di sini.
Dengan bantuan mixer, susu perlahan berubah tekstur menjadi padat.
Tanpa menggunakan bahan pengawet, es krim buatan sendiri ini tergolong mudah mencair.
Nggak ada pengawet, nggak ada butter, mentega.
Ih.
Dari lahir. Di sini juga bikinnya istilahnya mendadak ya, Teh?
3 bulan ya masih ada di supermarket.
Ini mah jual hari ini, bikinnya hari ini.
Rasa khasnya membuat es tempo dulu ini punya banyak penggemar.
Es krim Ragusa dijual mulai harga Rp15 hingga Rp35.000.
Kalau di sini apa ya, nggak terlalu enek gitu.
Nggak terlalu, kayaknya ya pokoknya rasanya beda aja sih.
Nggak terlalu manis juga.
Kak.
Es krim tempo dulu lainnya di Jakarta adalah Tropik.
Berderet dengan toko tekstil di Jalan Pasar Baru, kedai es krim ini mulai berjualan sejak tahun 50-an.
Saat ini Tropik dikelola oleh generasi kedua dari pemilik awalnya.
Sejak awal dibuka, toko es krim menempati bangunan yang sama.
Meski ada sedikit perubahan desain ruangan, pengunjung masih bisa menikmati es krim legendaris dengan suasana klasik.
Variasi rasa es krim buatan sendiri.
Menu kudapan dingin favorit di antaranya banana split dan coklat spesial.
Karena dibuat tanpa bahan pengawet, mengkonsumsi es krim legendaris ini sebaiknya langsung di tempat karena cepat mencair.
Kita sebenarnya kan yang fresh semua kan, jadi kita nggak ada bahan, nggak ada pengawet segala macam.
Dan itu memang diturunin oleh almarhum ayah saya. Jadi kita tetap menjaga mutu sama kualitas kita punya es krimnya.

Dijual dari harga Rp23 hingga Rp50.000.
Es krim legendaris lainnya di Jakarta adalah Chanang.
yang ada sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Laman detik.com menulis, es krim ini sempat memiliki pelanggan istimewa.
Yaitu presiden pertama Indonesia Soekarno.
Awalnya, es krim canang memiliki kedai sendiri di Jalan Cikini.
Namun saat ini tidak ada display khusus layaknya toko es krim lainnya.
Es krim dijual di dalam kotak pendingin di dalam sebuah hotel di daerah yang sama.
Es krim canang mirip sorbet, bertekstur agak kasar dengan 12 varian rasa.
Nah, kalau es krim yang saya makan ini
Ini es krim Chanyang yang umurnya saat ini sudah 69 tahun.
Artinya sudah berproduksi hampir 70 tahun.
Ini saya pilih yang kombinasi, kelihatan dari warnanya.
Dan kalau dari rasanya, es krim jadul, tempo dulu, dan legendaris ini
Rasanya itu tidak terlalu manis dan juga enak.
Jadi kalau dimakan habis makan besar, ini pas porsi segini.
Es krim dijual dalam beragam ukuran.
Cup kecil harganya Rp15.000.
Kemasan 0,6 liter Rp70.000.
Dan kemasan 1 liter dihargai Rp85.000.
Indrayani Laksmi, Dwi Prasetyo, Jakarta.